Pemerintah mengklaim mengetahui identitas peretas Bjorka.
Yang meresahkan sebulan terakhir karena menjual dan membocorkan data pribadi masyarakat Indonesia.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menyebut,
Bjorka tidak memiliki kemampuan membobol data. Media dan masyarakat Indonesia.
Ia hanya memberi peringatan kepada pengelola data pribadi termasuk pemerintah untuk berhati-hati.
Mahfud menambahkan masyarakat tidak perlu khawatir karena data yang selama ini bocor bukanlah data rahasia.
Melainkan data umum biasa.
Tim Satgas Perlindungan Data masih menyelidiki keberadaan Bjorka.
Yang diduga memiliki motif ekonomi dan politik.
Gambaran-gambaran pelakunya sudah teridentifikasi dengan baik oleh BIN dan Polri.
Tetapi belum bisa diumumkan.
Gambaran-gambaran siapa dan di mananya itu.
Kita sudah punya alat untuk melacak itu semua.
Namun menurut pakar keamanan cyber dari Vaksincom, Alphonse Tanujaya,
Memburu Bjorka tidak akan menyelesaikan masalah.
Kebocoran data pribadi di Indonesia sudah akut karena data yang dijual semakin hari semakin lengkap.
Saat ini data yang dibocorkan Bjorka sampai nama ibu kandung dan nomor kartu keluarga.
Yang berbahaya jika disalahgunakan.
Andaikan Bjorka ini bisa ditangkap,
Tetapi pengelolaan data ini tidak dirubah.
Dalam waktu yang tidak lama akan muncul Bjorka-Bjorka lain.
Jadi, akar permasalahannya bukan di Bjorka.
Saya setuju apa yang dilakukan Bjorka itu melanggar hukum.
Kalau memang penegak hukum lebih pintar, ini seperti ngadu-ngadu pintar saja.
Bisa menangkap Bjorka dan ingin melakukan proses hukum.
Ya itu memang melanggar hukum diproses.
Tetapi jika tidak melakukan pembenahan ke dalam, pengelolaan data yang baik,
Seperti data kartu keluarga yang sekarang bertambah kualitasnya jadi bocor juga.
Tidak dibenahi, ya percuma saja.
Mau ditangkap atau tidak ditangkap Bjorka.
Jika tidak ada pembenahan, data akan bocor.
Dan makin hari kualitasnya akan makin bagus.
Kalau kualitas data yang bocor makin bagus, artinya masyarakat makin menderita.
Menurut Menteri Mahfud.
Untuk menindaklanjuti kisruh kebocoran data yang semakin masif.
DPR dan pemerintah akan segera mengesahkan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi. Tentu kita akan datang untuk disampaikan Pak Wali.
Di rapat paripurna. Akan serius.